Atau bahkan mungkin dia ya dalam tanda petik mencari perlindungan.
Nah, itu harus segera kontak dengan dokter untuk dilakukan pemeriksaan sel darah.
Baik, berapa jumlah penumpang kereta rute Gubeng Gambir ini atau Argo Semeru?
Kalau Thomas Teddy kan diwarnain kan.
Di GI, gue kan sempet ke GI kan, gue gap sama gue. Oh iya. Siapa dok? Baru dok. Oh, kayak malu-malu gitu.
Karena mungkin vaksin sudah mulai disebar.

Karena capitnya bisa melukai tangan saya.
Itu gimana? Dia mengaku loh Mas ini. Iya.
And yeah, I joined and turns out basketball.
Berbeda dengan proses mengukir kayu, dibutuhkan kehati-hatian dan ketelitian saat mengukir tanduk kerbau.
Dan juga teman-teman dari Badan Eksekutif Mahasiswa Universitas NU Indonesia.
Pertama, potong terlebih dahulu bagian ekornya.
Adaptasi kita, adaptasi masyarakat terhadap corona ini, nah mulailah naik.
Ada bawang merah, bawang putih, cabai keriting, ketumbar, penyedap rasa, jinten, serta daun salam.
Mudin menjabat menjadi Sultan Buton yang ke-29. Nah, masa itulah yang selalu saya sebut masa puncak.
Ya udah, akhirnya itu 2007 kalau nggak salah.
Tapi itu sekarang udah nggak ada. Mungkin udah diambang kepunaan atau bagaimana dengan habitatnya dia di pantai pasir berwarna hitam sampai saat ini belum.
Ya waktu itu di situ gila cuy, superstar semua.
Di hati ini.
Hal ini tidak lain tidak bukan adalah menindaklanjuti inspeksi yang dilakukan Direktur Utama Perum Bulog Komjen Pol Purnawirawan Budi Waseso beberapa waktu lalu di gudang Pasar Induk Beras Cipinang.
Ya, kita seminggu sekali lah ya Chen ya. Coba konsisten lagi ya.
Nah, pada saat itulah saya bisa punya pendekatan-pendekatan tersendiri juga.
Atau dikukus dengan campuran kuah miso.
Baik dari unsur pemerintah daerah, unsur TNI Polri, dan dari perguruan tinggi.
Seperti contoh dengan partainya.
Maksimal itu bisa 100 per bulan. Self Photo Studio dianggap menawarkan harga yang terjangkau dengan kualitas yang baik.
Terus habis itu ada salah satu teman gue tuh.
Gue nggak satu tim.
Gue dari kecil, dari junior sampai sekarang gue di PJ ya kayak.